Pemprov DKI Jakarta berencana kembali membuka sekolah.
Dan melaksanakan kegiatan belajar mengajar pada 13 Juli nanti.
Dalam rapat virtual dengan Kepala Dinas Pendidikan DKI Jakarta,
Gubernur Anies Baswedan mengaku telah mempersiapkan beberapa skema kebijakan.
Dengan tetap mengedepankan protokol pencegahan COVID-19.
Alternatif pertama, sebagian sekolah dibuka, semua siswa belajar di sekolah.
Alternatif kedua, sebagian sekolah dibuka, sebagian siswa belajar di sekolah.
Terakhir, semua sekolah dibuka, sebagian siswa belajar di rumah.
Kebijakan ini menuai beragam respon dari para orang tua.
Salah satu wali murid, Susana Toha, mengungkapkan selama pemerintah dan pihak sekolah.
Bisa merumuskan skema terbaik yang minim resiko penularan virus.
Maka kebijakan membuka kembali sekolah tak masalah.
Pengaturan di dalam kelas nggak full lagi.
Misalnya satu kelas biasanya 35, dibikin 17.
Misalnya hari-hari berganti antara kelas 10, 11, 12, itu mungkin bisa diterapin.
Selama COVID ini masih tinggi di Jakarta gitu.
Tapi kalau sudah mulai aman, ya bisa pelan-pelan secara fisik ke sekolah gitu.
Lain halnya dengan Yesi Pasha.
Yesi mengaku skeptis atas kesiapan Pemprov DKI Jakarta dan sekolah.
Untuk memulai lagi aktivitas belajar mengajar di masa pandemi ini.
Saya sebagai ibu tentu belum siap karena melihat tren dari COVID sendiri masih fluktuatif dan malah naik.
Oke, pemerintah punya skenario, punya instruksi yang memang harus ditaati.
Tapi saya pikir sekolah juga punya kebijakan masing-masing juga untuk menerapkan sesuai dengan kesiapan dari fasilitas sekolah sendiri gitu.
Ibu dua anak ini juga menambahkan jika kondisi tak juga membaik, maka tak masalah untuk mengambil opsi homeschooling. Kebetulan dia memang anak kan tipikalnya kalau misalnya
Sementara itu di laman change.org, seorang ibu, Wati Ideo, memulai petisi untuk menunda masuk sekolah selama pandemi COVID-19.
Petisi ini ia tujukan kepada Presiden Joko Widodo karena kekhawatiran anak-anak bisa melakukan protokol kesehatan selama berada di sekolah.
hingga pukul lima tiga puluh pagi tadi petisi ini sudah ditandatangani
Petisi ini sudah ditandatangani hampir 13.000 orang.
Aspek keselamatan anak menjadi hal terpenting yang perlu dipertimbangkan.
Jangan sampai kebijakan yang tergesa-gesa justru berujung pada munculnya klaster-klaster baru di sekolah.
Tim Liputan, CNN Indonesia.